Setelah terjadi ledakan di Desa Karangbendo, Kabupaten Blitar, Jawa Timur,
Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Ledakan tersebut menyebabkan 4 orang tewas dan 23 lainnya luka-luka.
Sementara 25 rumah rusak parah dan satu rumah rata dengan tanah.
Senin siang, Kapolres Blitar Kota AKBP Argo Wiono menyatakan.
Pemicu ledakan diduga adalah rokok milik korban.
Lokasi titik pusat ledakan tadi berdasarkan evaluasi dari tim Cibom itu.
Temukan ada puntung rokok.
Puntung rokok ini yang tadi disampaikan oleh para tetangga, memang tiga orang ini.
Memang juga perokok.
Petugas gabungan telah menemukan bagian tubuh korban di lokasi ledakan.
Bagian tubuh korban ditemukan hingga radius 50 meter dalam kondisi terbakar.
Penyisiran masih dilakukan hingga radius 100 meter.

Puluhan warga yang rumahnya rusak mengungsi ke tempat aman.
Mereka masih trauma dan tidak bisa menempati kembali.
Rumah yang rusak.
Selain itu, belasan ternak warga juga dievakuasi keluar dari lokasi ledakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.